Wali Kota Balikpapan Rizal Effendi memastikan satu warganya positif terjangkit virus corona.
Setelah mendapat konfirmasi langsung dari Kementerian Kesehatan maupun Dinas Kesehatan Provinsi Kalimantan Timur.
Lebih lanjut, Rizal mengatakan pasien yang ada di Balikpapan ini masuk dalam klaster Bogor dan Kota Samarinda.
Setelah melalui rapat koordinasi dengan Muspida dan tokoh masyarakat dan agama.
Pemerintah Kota Balikpapan akhirnya menetapkan status kejadian luar biasa corona.
Hingga kini, jumlah pasien positif corona di Kalimantan Timur tercatat sebanyak 3 orang.
Balikpapan, satu berada di Tenggarong. Ini berarti bahwa Balikpapan pertama kali ini punya satu pasien yang positif atau terkonfirmasi ya dari suspek menjadi positif. Dengan demikian maka saya atas nama pemerintah Kota Balikpapan menyatakan Balikpapan dalam status KLB, kejadian luar biasa. Kepala Dinas Kesehatan Kota Balikpapan, Andi Sri Juliarty mengatakan pasien berjenis kelamin laki-laki tersebut berusia 40 tahun.
Pada akhir Februari 2020 lalu telah mengikuti kegiatan keagamaan di Bogor dan saat itu sedang dalam perawatan intensif.
Selain satu orang tersebut, masih ada tiga orang lainnya yang tergabung dalam klaster Bogor.
Namun Dinas Kesehatan Kota Balikpapan masih menunggu hasil pemeriksaan dari pusat.
Selain satu warga Balikpapan yang terjangkit virus corona ini,
Yang masuk dalam klaster Bogor adalah satu warga Kutai Kartanegara yang juga telah dinyatakan positif corona.
Albertus Prayudya, Balikpapan, Kalimantan Timur.